Kita beralih ke berita penipuan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Tujuh mahaguru palsu bentukan Taat Pribadi Selasa siang dipindahkan ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Pemindahan dilakukan untuk melindungi mereka sebagai saksi.
Sementara itu, permohonan pra-peradilan yang diajukan Dimas Kanjeng diterima Pengadilan Negeri Surabaya.
Setelah menjalani pemeriksaan di Polda Jawa Timur.
Tujuh mahaguru bentukan Taat Pribadi Selasa siang dipindahkan ke LPSK Jakarta.
Pemindahan ini dilakukan untuk melindungi para mahaguru dari intimidasi pihak lain selama dalam penyidikan.
Ketujuh mahaguru ini merupakan saksi yang rencananya akan dicocokkan dengan keterangan Ketua Yayasan Marwah Daud Ibrahim yang akan diperiksa Rabu pagi.
Selama di LPSK, mereka akan dipantau selama 1 kali 24 jam.
Setelah dilakukan analisa dan evaluasi.
Oleh penyidik, untuk ketujuh mahaguru ini kita titipkan ke LPSK.
Jadi nanti semuanya kegiatannya dan sebagainya beralih ke LPSK.
Selain itu, polisi juga memeriksa dua saksi yang berperan sebagai penjahit jubah dan pembuat pulpen laduni.
Keduanya dicecar pertanyaan seputar bentuk, ukuran, dan kantong jubah maupun pulpen laduni Taat Pribadi.
Sementara itu, Pengadilan Negeri Surabaya telah menerima pengajuan pra-peradilan kuasa hukum Dimas Kanjeng tentang sah atau tidaknya penangkapan Taat Pribadi beberapa waktu lalu.
Menanggapi hal itu, Polda Jawa Timur siap menghadapi gugatan tersebut.
Polda Jatim menegaskan penangkapan Taat Pribadi di padepokannya telah sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Ya betul, Dimas Kanjeng ya mengajukan pra peradilan.
Sidang pertama tanggal 21 November 2016. Yang dipermasalahkan adalah tidak sahnya penahanan dan penangkapan dalam kasus pembunuhan Dimas Kanjeng.
Sidang rencananya akan digelar di Pengadilan Negeri Surabaya pada 21 November mendatang.
Pengadilan juga sudah menunjuk satu hakim tunggal untuk memimpin sidang selama 7 hari lamanya.